Berat bener hidup saya, beban saya itu berat bener. Kecapean kali.
Saya kumnya. Halo. Hey. Nyuci. Iya, Mak. Iya, Mak. Iya, Mak. Moms. Mau ke mana kamu rapih begini? Aku mau pamit.
Aku mau pergi ke warungnya Tante Entin.
Di warungnya Tante Entin itu.
Kusoy gak ada di warungnya Entin.
Dia mah adanya di ladang.
Udahlah, di rumah aja gak usah pergi-pergi.
Udah di rumah aja. Ya udah nggak apa-apa, Moms.
Semoga aja di warungnya Tante Entin.
Astagfirullahaladzim, ini malah lebih-lebih.
Gak usah, pokoknya kamu di rumah aja.
Gak usah pergi-pergi, masuk.
Bosen Mams di rumah.
Jadi nggak boleh ke mana-mana.
Nggak usah, nanti yang ke warung biar mama.
Mams mau cari Kang Kusoy atau Kang ini nih.
Mau beli telur.
Makan pakai ayam berapa?
Kalau pakai ikan?
Pesan satu, Mak.
Iya, pakai apa?
Tempe sama kuah tahu, Mak.
Jangan lupa nasinya yang banyak ya.
Punten, minumnya apa?
Es jeruk berapa?
Ribu. Es teh manis berapa?
Kalau air putih anget berapa?
Itu mah gratis.
Air putih hangat aja.
Gelasnya yang gede ya.
Air putih hangatnya tambah lagi.
Eh, si tukang cemberut.
Dateng.
Duduk, duduk, duduk.
Saya mau nanya, Teh.
Koswara sama dokter Clara.
Terus tanya apa?
Emangnya ada harga kulkas teh sampai 17 juta?
Ya ada, Kom.
Yang 50 juta aja ada.
50 juta, Teh.
50 juta mah bisa beli rumah.
Emangnya kulkas 50 juta teh.
Segede apa, Teh?
Bisa bikin kos kosan di dalam kulkas.
Lagian kamu mah ada-ada aja sih.
Segala kulkas dipermasalahkan.
Beli mah yang mampu aja, Kom.
Gak usah sampai yang semahal-mahal itu.
Hidup itu memang seperti ini ya.
Ada pihak yang dirugikan.
Pasti ada pihak juga yang diuntungkan.
Kayak si Aceng dikejar-kejar sama Cici.
Akum yang diuntungkan.
Kok larinya ke saya, Dang?
Kamu mestinya bilang alhamdulillah, kum.
Jadi gini, Kum.
Kalau si Aceng deketin Bu Yola.
Abis itu Cici pasti akan jualan sugarnya depan rumah Bu Yola.
Aceng tidak akan berani ke rumah Bu Yola.
Kamu yang diuntungkan kum, bebas.
Oh, dugaan saya jangan-jangan bener nih akumnya.
Kamu sekarang ilmunya udah kayak si Aming Kamtip kamu.
Ceng, kalau urusan perempuan mah kamu menjebak diri kamu sendiri, Ceng.
Kadang-kadang saya mendengar suara-suara yang nggak jelas gitu.
Kayak barusan dengar suara emak manggil Ceng.
Kadang-kadang tuh cewek.
Kayak mau stres, berat bener hidup saya.
Beban saya itu berat bener.
Kecapean kali saya, Kum, nya.
Saya jalan duluan ya semuanya.
Nama geng pejuang cinta diganti aja, Ceng. Apa ku? Ceng nyuci.
Pejuang cuci, pejuang cucian.
Kalian udah pada nyuci?
Zaman sekarang kok banyak.
Orang pinter dibodohi orang bodoh.
Kalau dia memang.
Tidak mungkin bisa dibodohi.
Maksud saya Ustadz, orang yang sekolahnya tinggi dibodohi sama orang yang tidak sekolah.
Berarti sekolah tinggi itu tidak bisa jadi jaminan untuk orang menjadi pintar.
Buktinya bisa dibodohi sama orang yang tidak sekolah.
Kalian teh mengukur kecerdasan itu dari kemampuan seorang atas ilmu kebendaan dan duniawi.
Bukan dari kecerdasan mereka melepaskan diri dari ketergantungan atas kebendaan dan duniawi.
Mau ke mana sih?
Mau membereskan sajadah buat sholat.
Orang ajan mah yang ahlinya, Ustaz.
Allahu Akbar.
Allah.
lanjut ke duniawi akan selesai